Kita ke Jakarta berikutnya, aktor kawakan Tio Pakusadewo kembali berurusan dengan polisi.
Tio ditangkap petugas dari kediamannya di Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Senin malam dalam kasus narkoba.
Penangkapan ini adalah kali kedua terhadap Tio dalam kasus yang sama.
Menggunakan baju pelindung, sejumlah petugas dari Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.
Menggeledah kediaman aktor senior Tio Pakusadewo di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Sejumlah area di ruang tamu menjadi sasaran penggeledahan petugas.
Dari hasil penggeledahan, petugas menemukan sebuah alat untuk mengonsumsi narkoba jenis sabu yang disimpan dalam sebuah kotak.
Sejauh ini belum ada keterangan resmi dari kepolisian, baik status Tio Pakusadewo maupun barang bukti apa saja yang ditemukan.
Tio Pakusadewo saat ini masih menjalani pemeriksaan di ruangan penyidik Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Sebelumnya Tio Pakusadewo pernah ditangkap dalam kasus narkoba dan dari hasil rekomendasi Badan Narkotika Nasional.
Tio yang mengaku kecanduan narkoba kemudian direhabilitasi.